Ini adalah jalan masuk menuju konstruksi stasiun MRT Senayan.
Untuk memasuki tempat ini, awak media hanya dibatasi paling banyak 5 orang karena tempat ini berbahaya.
Selain itu, kami juga diharuskan menggunakan pakaian pelindung dan rompi berwarna terang.
Ini adalah tampak dalam dari stasiun MRT Senayan.
Dengan panjang 200 meter.
Lebar 20 meter dan tinggi 8 meter.
Area ini kelak akan dijadikan area publik.
Di dalamnya akan ada tempat-tempat perdagangan dan pusat-pusat kegiatan masyarakat.
Trek sendiri nantinya akan ada di bagian bawah ini dan dihubungkan dengan eskalator dan lift.
Salah satu kekhawatiran di Jakarta adalah apakah terowongan ini nantinya akan terendam banjir.
Direktur Utama PT MRT Jakarta menjawab.
Metode kami seperti dilihat dinding ini.
Waktu kita buat diaphragma wall ini yang disebut diaphragma wall ini.
Itu sekaligus menahan, menjaga ketinggian debit air.
Jadi gedung-gedung di sepanjang stasiunnya kan kita ukur.
Tidak ada settlement ya.
Karena kita monitor itu selama kita kerja kita.
Jadi setiap mili kalau sampai penurunan kita langsung kita tangani.
Tapi sampai hari ini alhamdulillah.
Gedung-gedungnya masih ada dan tidak ada air.
Rembesan juga nggak ada, bisa dilihat kan ini kan.
Jadi ini bukan pakai conventional waterproofing.
Jadi bukan pakai ada lembaran membran terus baru dicor lagi.
Tapi untuk dasarnya iya.
Kita akan pakai membran, terus nanti ada dicor lagi.
Tapi kiri kanannya lihat Anda sendiri nggak ada kan rembesan.
Dan berapa kali hujan nggak banjir.
Karena kalaupun ada genangan, kita sudah langsung ada pompa langsung.
Hanya yang saya mau tekankan di sini, MRT sudah melakukan seoptimal mungkin.
Karena dari sisi teknis semua bisa.
Ya kan, insinyur-insinyur Indonesia cukup pintar, ahli.
Mau modifikasi seperti apa, insinyur teknik sipil kita,
Ahli konstruksi kita itu sudah one of the best lah.
Semoga proyek MRT ini akan menjadi salah satu solusi kemacetan bagi ibu kota Jakarta.
Saya Rinaldi Sofwan, CNN Indonesia.